Sebuah studi yang dilakukan oleh lembaga Oppenheimer.
Menunjukkan hubungan antara kesuksesan dalam memimpin.
Dengan kebugaran atau berolahraga.
Yang pernah aktif berolahraga.
Diduga para perempuan eksekutif itu telah menunjukkan.
Bakat kompetitif mereka sejak sangat muda.
Karena mereka aktif dalam berkompetisi dalam berolahraga.
Sehingga akhirnya terbiasa juga bersikap kompetitif dalam berkarir.
Di sisi lain, seorang pemimpin juga memiliki kewajiban.
Untuk memotivasi karyawannya.
Seperti dengan memberikan fasilitas yang menunjang kebahagiaan karyawan.
Insight kali ini membahas mengenai pentingnya.
Kebugaran, olahraga, dan juga fasilitas.
Penunjang lainnya dalam meningkatkan performa kerja.
Dan kepemimpinan di suatu perusahaan.
Bersama saya, Desi Anwar.
Aktivitas yang padat di kantor sering membuat para karyawan.
Sulit meluangkan waktu untuk berolahraga.
Akibatnya, hal ini berpengaruh terhadap performa pekerja.
Dalam menyelesaikan tugas sehari-hari.
Berdasarkan data Omics International,
Olahraga dapat meningkatkan performa kerja.
Dari 200 pekerja yang meluangkan waktu untuk olah tubuh,
Dari 10 di antaranya menyatakan kemampuan manajemen.
Serta performa mentalnya meningkat saat berada di kantor.
Juga menyebut kegiatan olahraga secara rutin.
Akan berpengaruh pada performa kerja yang lebih prima.
Terutama di usia 18 sampai 24 tahun.
Manfaat lain yang bisa dirasakan dari olahraga.
Menurut Marcus dan Sari Marsden dalam buku Fit to Lead.
Memiliki kaitan erat dengan kepemimpinan.
Karena saat olah tubuh.
Dapat merasakan pengalaman yang dirasakan.
Hasilnya, olah tubuh yang rutin ini dapat membantu seorang pemimpin.
Berpikir strategis, menentukan kebijakan dan perencanaan perusahaan.
Tentu, masih banyak manfaat lain yang dihasilkan dari berolahraga secara rutin.
Yang bisa dirasakan dalam kehidupan sehari-hari.
Ya, manfaat olahraga masih belum disadari sepenuhnya oleh seluruh
Masyarakat, terutama masyarakat Indonesia.
Sehingga masih banyak ya yang malas menjalankannya.
Padahal selain bermanfaat untuk menjaga kesehatan tubuh.
Ternyata olahraga juga bisa berperan untuk membentuk sikap kepemimpinan.
Nah, lalu apa kaitan berolahraga dengan kemampuan memimpin?
Untuk membahasnya saat ini saya sudah ditemani oleh Sari Marsden.
Seorang performance and juga leadership coach dan penulis buku.
Dan Sari sudah bersama saya di Studio 1.
Orang Indonesia yang tinggal di Singapura sekarang.
Tapi ternyata ilmunya juga tidak hilang.
Karena Sari baru saja ya tidak lama lalu ya bersama sang suami.
Marcus ya menerbitkan sebuah buku yang namanya Fit to Lead.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya fit itu pantas ya untuk memimpin.
Tapi ada kata fitnya itu fit seperti seorang Sari yang tubuhnya itu selalu bugar.
Energinya itu selalu banyak karena selalu menjaga ya fisiknya itu sendiri.
Tapi sebenarnya banyak sekali buku-buku mengenai gaya kepemimpinan misalnya.
Dan biasanya fokusnya itu ke bagaimana mengambil keputusan yang baik.
Bagaimana menjaga teamwork, bagaimana menjadi seorang yang memberikan inspirasi.
Tapi kaitannya dengan kebugaran, dengan kesehatan secara fisik.
Yang dituliskan dalam buku ini.
Sebenarnya apa esensinya, Sari?
Esensinya adalah begini, pada awalnya kita menulis buku ini.
Suami saya kan seorang leadership coach, saya juga seorang fitness coach.
Yang pada awalnya pekerjaan kita benar-benar ya sudah saya bekerja fitness.
Suami saya bekerja sebagai leadership coach. Tidak ada
Tidak ada hubungannya sama sekali.
Tapi kemudian dalam jangka waktu yang tidak begitu lama saya menekuni karir saya.
Saya menemukan ada.
Dalam klien saya itu.
Jadi pada saat mereka bergerak ada sesuatu yang membatasi mereka.
Sebagai contoh, misalnya kenapa sih kepalanya harus terus menerus ngelihat ke bawah?
Karena soalnya lihat gadget sekarang atau di depan komputer.
Pada saat itu belum banyak gadgetnya, Mbak Desi, ya kan?
Kemudian saya jadi penasaran kenapa selalu melihat ke bawah.
Bisa nggak lihat ke depan lurus?
Karena saya pengen mengatur postur tubuhnya aja gitu.
Kemudian dia bilang, aduh saya nggak bisa, nggak confident saya.
Karena saya di depan mirror, di depan kaca.
Oke, coba kita latihan tanpa kaca.
Tetap aja Mbak Desi, jadi posturnya tetap ngelihat ke bawah.
Jadi saya penasaran gitu ya, apa sih yang membuat si perempuan ini menjadi terbatas dalam gerakannya gitu.
Ternyata dengan fisik itu juga penting ya.
Tapi fisiknya itu kan.
Kita kan ada fisik, mungkin otot dan tapi ada yang lain juga kan di sini.
Sebenarnya nutrisi, asupan makanan dan yang kita good habits itulah yang.
Apa sebenarnya yang kita bisa pelajari ya dalam menjaga fisik ini?
Sehingga kita menjadi seorang pemimpin yang baik.
Apa apa saja aspek kepemimpinan yang kita bisa perbaiki dengan mengatur visi kita dengan secara baik?
Aspek kepemimpinan yang bisa kita pelajari.
Dari fitness atau dari segi mengolah tubuh adalah.
Satu, melatih kita untuk bagaimana sih kita ini bisa berhubungan dengan stres.
Stres itu bukan sesuatu yang negatif.
Stres itu juga bisa dilihat sebagai sesuatu yang good news.
Bagaimana sih saya ini bukan untuk menghilangkan stres.
Tapi saya bisa menjaga hubungan saya dengan stres.
Kapan saya harus maju, kapan saya harus istirahat gitu ya.
Kemudian hal-hal lain yang bisa dipelajari dari fitness.
Pergerakan tubuh.
Menurut saya fitness itu kita bisa mempelajari energi yang diciptakan.
Kemampuan badan kita untuk tetap pada kontrol, gitu kan.
Kayak misalnya lagi plank atau lagi squat, gitu, badan harus kontrol.
Itu menurut saya bisa kita pelajari sebagai pemimpin untuk bagaimana caranya agar kita.
Tetap stay atau tetap tinggal pada tujuan kita.
Yang kedua, kita bisa belajar tentang fleksibilitas, range of motion.
Saya punya tangan kanan, saya punya tangan kiri.
Sebagai pemimpin kita cuma nggak cuma duduk di depan.
Tapi kita juga bisa harus ke kanan dan ke kiri, ke belakang gitu kan, muter.
Sama seperti badan ini kita diciptakan sedemikian rupa, Mbak Desi.
Kita harus bisa gerak ke depan, gerak ke belakang.
ya karena memang manusia diciptakan untuk berdiri
Diciptakan untuk bergerak.
Ya. Kalau tidak bergerak ini pasti langsung ada dampak negatifnya ya.
Dan ini juga dampak negatifnya kan biasanya kalau orang banyak duduk, tidak bergerak.
Akhirnya kan berkaitan dengan kebiasaan yang tidak sehat.
Tapi berdampak kepada moodnya juga tidak bagus, bisa menjadi kurang tenaga dan lain sebagainya.
Nah, ini menarik ya karena kan ada mens sana in corpore sano.
Di dalam tubuh yang sehat ada jiwa yang sehat.
Nah, kita lihat ya, apalagi di Indonesia ini biasanya semakin tinggi dia di perusahaan.
Justru semakin kurang waktunya untuk olahraga yang ada, mungkin badan juga semakin tidak diperhatikan.
Ini bagaimana untuk ya memperbaikilah situasi ini?
Mengerti sekali. Satu tantangan yang sering saya dengar dari para pemimpin adalah
Saya nggak punya waktu lagi untuk olahraga.
soalnya meeting dua puluh empat jam
24 jam segala macam.
Menurut saya sekarang yang perlu diganti adalah naratifnya dulu.
Kalau mereka bilang bahwa olahraga itu berat, guaranteed atau higher chance bahwa dia nggak akan olahraga.
Tetapi kalau pemikirannya diganti dengan, "Hey, exercise is optional, but movement is fundamental."
Kenapa? Karena sebagai pemimpin Anda juga harus bergerak.
Nggak mungkin kita cuma duduk di sini aja.
Karena Anda mesti menciptakan energi.
Ganti naratifnya itu dulu.
Tapi secara praktikal bagaimana melakukannya?
Karena biasanya kalau orang berpikir sekarang, wah, ini harus menyediakan waktu ke gym.
Jadi harus pergi ada alatnya, ada ya macam-macamnya lah.
Sehingga untuk memikirkannya saja udah capek duluan itu biasanya.
Perlu ke gym.
Pergerakan badan itu bisa di mana aja.
Saya paling suka olahraga pernafasan juga.
Terus setiap kali misalnya saya sudah duduk 30 menit, saya harus berdiri.
Bangun duduk, bangun duduk, itu udah squat.
Kemudian setiap 1 jam keluar dari ruangan, masuk lagi ke dalam ruangan, lanjutkan meeting.
Setiap pagi sebelum berangkat ke kantor pastikan stretch.
Gitu ya. Nggak butuh waktu lama, Mbak Desi, 5 menit juga bisa.
Jadi mau tidak mau ini harus dijadikan semacam kebiasaan ya.
Baik, nah apa tantangan terbesar?
Karena saya lihat kan Sari kan dengan menulis buku ini juga mengambil contoh dari klien ataupun pengalaman pribadi.
Apa selama ini yang paling menantang dalam mencoba untuk memastikan bahwa kita itu selalu bergerak itu merupakan bagian dari kegiatan yang kita lakukan sehari hari?
tantangan terbesar bagi saya ya
Tantangan terbesar bagi saya sebagai seorang coach adalah untuk memberikan pemahaman bahwa latihan yang kita lakukan itu bukan untuk sekedar 3 bulan, hasil untuk 3 bulan.
Tetapi hasil untuk jangka panjang.
Tetapi society standard atau marketing yang kita dengar dari fitness adalah go hard or go home.
Dapatkan result secara cepat.
Dengan segala sesuatu yang serba.
Mungkin membandingkan dengan wah saya nanti mau punya tubuh seperti
badan seperti itu
Tapi setelah melakukannya kok nggak berhasil.
Iya, terus mereka putus asa dan menyerah.
Tantangan terbesar adalah memulai start now, start small.
Itu yang.
Jadi mulai dari sekarang dan tidak harus muluk-muluk, yang simple-simple saja.
Nggak usah dengan saya mau six pack abs.
Nggak usah saya mau bentuk badannya bagus.
Yang penting mulai dulu.
Iya, yang mulai aja dulu.
Oke, nanti kita harus belajar ini tips dan trik apa apa saja yang kita bisa mulai lakukan ya.
Yang penting itu konsistensi dan menjadi suatu kebiasaan yang baik yang kita lakukan setiap hari.
Kita break sebentar, Sari.
Dan saya lihat nih Sari itu badannya itu tetap bugar karena ini juga ya.
iya kita akan kembali sesaat lagi
Akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama Insight.
Ya, terima kasih Anda masih bersama Insight.
Kita membahas pentingnya ya kebugaran bagi siapa saja tentu saja.
Tapi khusus dalam meningkatkan performa kerja.
Saya ditemani oleh performance coach Sari Marsden yang telah menulis buku berjudul Fit to Lead ya bersama sang suami.
Ini menarik sekali.
Biasanya kalau kita bicara mengenai gaya kepemimpinan itu tidak terlalu dikaitkan dengan kebugaran secara fisik ya.
Nah, tapi sebenarnya kita juga bisa melihat ya.
Kalau kita melihat pemimpin pemimpin yang sukses, pemimpin yang inspiratif misalnya.
Taruhlah Presiden Obama.
Dia kan selalu kelihatan wah begitu fit ya.
Dan dia punya secara rutin melakukan olahraga dan lain sebagainya.
Tapi juga banyak yang kalau kita melihat ini kok kayaknya memimpin tapi tidak bisa menjaga kebugaran atau estetika fisiknya itu sendiri.
Sehingga mungkin setelah dianya tidak memimpin lagi, kita dengar mungkin ya sakit atau stroke, post power dan lain sebagainya.
Mungkin Sari bisa lebih konkret lagi.
Contoh-contoh benefit atau dampak positif ya dari kebugaran itu sendiri terhadap gaya atau kemampuan kita memimpin.
Apalagi memimpin sebuah perusahaan yang cukup besar dan penuh tentu saja dengan tantangan.
Saya nggak bilang bahwa untuk menjadi seorang pemimpin yang hebat, Anda harus menjadi seorang atlet yang hebat.
Karena berbagai contoh juga mengatakan bahwa ya kita juga bisa punya pemimpin.
bisa punya pemimpin kok yang tidak usah olahraga juga bisa
Gitu kan ya. Yang perutnya juga Yang perutnya juga besar juga bisa memimpin ya kan. Jadi.
Tapi kalau Anda ingin mengoptimumkan performa Anda.
Kalau Anda ingin memberikan edge, ya Anda bisa memberikan sebuah nilai lebih sebagai pemimpin.
Mulai deh dengan olahraga.
Satu hal yang pasti adalah olahraga itu bisa membuat Anda mengembangkan kapasitas.
Kapasitas untuk stay.

Gitu kan. Karena kadang-kadang kita juga nggak bisa ngelawan sesuatu harus force gitu kan.
Kadang-kadang kita juga mesti feminine a little bit gitu kan.
Kemudian juga bisa mengembangkan kapasitas sebagai untuk ulet.
Kapasitas untuk menciptakan dampak atau impact.
Sekaligus kapasitas untuk calm.
Untuk menjadi tenang pada saat sudah selesai bertugas.
Jadi yang lebih contoh praktiknya yang paling gampang adalah kalau misalnya saya selalu duduk seperti ini, Mbak.
Saya bikin badan saya kecil gitu kan, saya begini.
Kemudian saya meminta promosi kepada bos saya.
Mana yang lebih besar.
Kemungkinan saya promosi saya didengar atau promosi saya tidak didengar.
Karena suara saya juga jadi kecil di sini.
Saya juga jadi nggak yakin dengan diri saya sendiri.
Tapi kalau misalnya saya mengubah posisi duduk saya.
Saya mengubah postur saya.
Untuk menjadi siap dalam segala hal.
Pundak turun, dada bangga.
Kemudian saya membuat koneksi.
Kemudian saya mengatakan.
Bos, saya tahu mungkin ini terlalu cepat.
Tetapi saya ingin didengarkan.
Kalau saya ingin membuat, saya ingin diperhitungkan untuk promosi.
Jadi bahasa tubuhnya itu juga sangat mempengaruhi.
Bahasa tubuh.
Kita nggak ngomongin tentang udahlah.
Jadi pemimpin harus berotot.
kita tidak mengomongkan seperti itu
Tapi bagaimana Anda membawa tubuh Anda.
Dan bagaimana Anda bergerak dengan tubuh Anda.
Itu yang membuat saya.
Kalau saya melihat seorang pemimpin yang dia seperti Obama.
Yang dia mau gitu ya.
Turun tangan segala macam mampu bergerak.
Dampaknya buat saya itu luar biasa.
Auranya juga ketika orang itu masuk ke ruangan mungkin berbeda ya.
Kalau bahasa tubuhnya itu penuh dengan percaya diri.
Dan menatap dengan tegas.
Dan lain sebagainya. Walk the talk.
Gitu kan ya. Dan.
Dan ini sesuatu yang kita nggak bisa kita deskripsikan.
Kadang-kadang kita tahu aja kalau ada orang datang ke ruangan.
Jadi berarti harus ada pemahaman dan juga kenyamanan ya.
Dalam tubuh itu sendiri.
Siapa siapa saja yang biasanya.
Tolong dong, ini kita harus perbaiki.
Dan apa kira-kira ya selain bahasa tubuh,
Lebih confident, lain sebagainya.
Apa yang mereka minta lah untuk diperbaiki dan di improve lah?
Klien-klien ini yang datang pada saya untuk corporate.
Mereka itu kalau untuk individual.
Saya pernah didatangi oleh seorang perempuan yang dia ini ingin mengajukan promosi.
Tetapi dia datang ke saya.
Saya pengen punya badan yang sehat dan fleksibel.
Nah, selama saya training dia, saya
Yang saya amati ternyata dia ini inkonsisten.
Dalam artian ya kadang masuk, kadang enggak, kadang masuk. Juga.
Kemudian oke deh, kita coba mulai latihan.
Satu kali seminggu aja.
Tapi saya mau Anda tepat waktu dan Anda datang emang tepat gitu ya.
Satu kali seminggu latihannya banyak saya fokuskan ke latihan core.
Jadi pada saat dia berdiri, saya
Visi saya untuk dia adalah.
Saya mau dia berdirinya kuat gitu.
Sehingga pada saat dia ngomong tentang visi dia.
Dia juga punya sesuatu yang strong gitu ya. Nggak gemetaran gitu ya. Kuat.
Kemudian dia menjadi tanpa terasa gitu, tanpa terasa.
Dia mulai punya kontrol terhadap diri dia sendiri.
Terhadap badan dia sendiri.
Jadi yang tadinya dulunya selalu all over the places.
Nggak jelas gitu.
Kemudian dia bisa mulai, oke, satu persatu apa yang harus saya lakukan.
Jadi dengan memperbaiki keadaan fisik itu ternyata juga sangat berpengaruh.
Terhadap keadaan mental dan emosi ya.
Misalnya apalagi kalau menjadi seorang pemimpin.
Harus bisa membagi waktu.
Tapi juga harus bisa mengatasi stres.
Bisa pandai mengambil keputusan yang benar dalam sesaat.
Tapi juga misalnya harus menjadi sosok yang penuh dengan percaya diri.
Mungkin sedikit sebelum kita break.
Pengaruh makanan dan nutrisi juga kan pasti penting untuk menjaga kebugaran tubuh ya.
Ini salah satu yang diajarkan di buku ini.
Seberapa Sari sendiri melihat ya.
Apalagi dengan banyaknya junk food yang ada sekarang ini.
Seberapa besar pengaruh dari diet atau nutrisi yang tidak pas terhadap kemampuan orang?
Untuk menjadi seorang pemimpin yang.
Besar sekali, Mbak Desi.
Karena apa pun yang masuk ke dalam tubuh kita.
Kita akan ganti itu menjadi energi.
Energi itu untuk orang lain, untuk diri saya dan untuk orang lain.
Yang saya temukan sekarang ini.
Jatuhnya jadi reaktif gitu ya.
Tetapi seorang pemimpin yang responsibel, yang bertanggung jawab.
Dia harus bisa memikirkan bahwa apa pun yang saya makan.
Ini sebenarnya untuk keperluan saya 5 tahun mendatang, 10 tahun mendatang.
Kita istirahat sebentar, tapi saya ingin nanti Sari melihatkan gerakan-gerakan simple.
Yang mungkin kita yang selama ini kerjaannya lebih banyak duduk di kantor.
Apa yang kita perlu lakukan supaya menjaga kebugaran dan menjaga energi kita?
Ya sehari-hari. Tetaplah bersama Insight.
insight kekuatan tenaga dan pemulihan diri
Ya, Anda kembali bersama Insight.
Menurut Sari Marsden, ada 5 pilar utama dalam latihan olah tubuh.
Yaitu keseimbangan, kelenturan, kekuatan tenaga, dan pemulihan diri.
Nah, bagaimana aplikasinya?
Sari Masden akan menunjukkannya kepada kita nih sebagai seorang performance coach.
Tadi kita sudah melihat.
Ya.
Inilah istilahnya kalau kita segar, kalau kita bugar.
Tentu saja performance kita di kantor akan menjadi jauh lebih baik.
Kita energinya akan lebih banyak, kita bisa menata stres dengan jauh lebih baik.
Apalagi kalau dibarengi dengan makanan makanan yang sehat.
Tapi masalahnya biasanya kalau orang apalagi kerja kantoran, alasannya itu tidak ada waktu.
Atau wah kalau ke gym jauh, atau misalnya kalaupun ada.
Gym di kantornya jarang digunakan karena ya malas dan lain sebagainya.
Tapi apa yang kita bisa lakukan ya selama kita berada di depan komputer atau di meja kerja kita?
Mungkin Sari bisa tunjukkan beberapa gerakan yang benefitnya juga akan sangat banyak.
Kalau kita lakukan terus menerus.
Gampang-gampang saja dan ya istilahnya orang kan biasanya bawaannya kan malas ya. Susah.
Jadi jangan dikasih yang susah-susah ya, yang simple.
Ya, simple aja.
Waktu mungkin hanya 1-2 menit.
Oke, yang pertama squat.
Seperti kita duduk di kursi, terus kita bangun lagi.
Udah tiga kali aja kayak gitu, udah oke.
Itu stabilitas. Dan ini bisa dilakukan Di dekat meja ya, di samping.
Ya, misalnya ini meja, terus ada kursi.
Bangunnya dari kursi.
Gitu ya. Nah, ini benefitnya apa?
Apa yang terjadi kepada tubuh kita ketika melakukan squat seperti ini?
Squat itu adalah olahraga yang ideal sekali untuk menjaga core strength kita.
Core itu ada di sini. Kemudian karena kita kebanyakan berdiri, tentu saja kaki ini juga jadi kuat.
Jadi core dengan kekuatan kaki, stance, bisa dengan squat.
Kemudian yang kedua, think fleksibilitas atau kelenturan.
Nggak usah muluk-muluk, gerakannya gampang banget.
Seperti seorang pemimpin, Anda punya tujuan di depan Anda.
Kayak mau renang.
Mencapai.
Saya mau ke sana ya kan.
Tetapi ada juga orang-orang di belakang Anda yang mesti Anda reach out to.
Kemudian kasih lagi ke depan.
ya kan ini juga enak
Idealnya.
Lima kali satu sisi.
Ini kan juga penting kalau kita ingin menjadi seorang yang fleksibel.
Tidak terlalu stuck dalam cara berpikir yang.
Kadang-kadang harus begini terus kan.
Kadang-kadang harus belok-belok dikit.
Lentur itu penting.
Apalagi kalau misalnya harus menjaga teamwork yang baik.
Ya, harus mendengarkan dari segala macam sisi.
Kita pasti punya daya tolak di luar dari tubuh kita sendiri.
Apalagi kalau perusahaan kita banyak sekali tantangannya.
Pressure banyak banget.
Jadi kita kalau punya temen nih misalnya ya di kantor ya.
Ambil aja temennya, terus pinjam tangannya.
Kita latihan strength atau push.
Kemudian Mbak Desi akan nge-push.
Nah, gitu ya kan.
Berasa di perut juga, berasa di tangan juga.
Jadi saya akan nge-push lagi.
Kayaknya di Sari pakai tenaga dalam.
Ini apa manfaatnya selain ini, tapi fun juga kan?
Misalnya berargumen bisa saja dengan mulut tapi juga bisa dengan tangan.
Kalau kita buat lagi seperti ini, Mbak Desi, ini seperti ini.
Misalnya, saya mengerti point of view Anda, terus Mbak Desi bilang ke saya.
Saya menerima, tapi pahami juga point of view saya.
Jadi ini seperti juga otot.
Kita perlu menstimulasi otot agar tumbuh dan berkembang.
Kita harus mau keluar dari comfort zone.
Ini kan benar-benar keluar dari comfort zone.
Jadi dua tangan ya.
Ya, badan jadi nggak nyaman.
Tapi kita harus mau, karena kalau kita mau berkembang ya kita harus mau.
Dan biasanya kalau perempuan ini kan sumber dari penimbunan segala macam lemak itu di sini ini bisa sangat membantu ya.
Oh iya, yang itu datang dengan bonus.
Oke, jadi tubuh juga tampaknya jauh lebih inilah kuat.
Kemudian yang keempat adalah power atau tenaga atau adidaya, kemampuan kita untuk menciptakan impact.
Kita itu juga bisa jump gitu.
Apalagi kalau kita punya cita-cita yang tinggi ya.
Pesan harus nomor satu.
Ya, nomor satu.
Kita lompat aja. Itu.
Satu, dua, tiga.
Langsung badannya berasa deg-degan gitu kan.
Apa namanya?
Ini yang saya bilang bahwa kapasitas sebagai seorang pemimpin untuk menciptakan kegembiraan.
Menciptakan di tengah-tengah challenge.
Dan fun juga ya.
Kalau 10 kali mungkin jantungnya juga lumayan kardio.
Tapi kalau ini kalau bisa tidak pakai high heels kan?
Perempuan mesti lepas dulu high heelsnya gitu ya.
Kemudian yang kelima yang menurut saya penting adalah restorasi.
Mesti tahu kapan kita mesti istirahat.
Nah, ini dia biasanya apalagi kalau seorang pemimpin atau seorang manajer lupa istirahat. Ya.
Maunya kerja kerja kerja kerja sampai di rumah juga masih terus.
Akhirnya bilang saya nggak punya waktu buat olahraga.
Tidurnya juga mungkin kurang.
Kurang, saya jadi stres gitu kan.
Kadang-kadang intervennya mulai dengan restorasi.
Gimana sih belajar restorasi?
Gampang, Mbak Desi.
Tangannya ada di perut.
Ya kan, pada saat kita ambil nafas, perutnya di relax aja.
Tahan, terus dilepas.
Perut jadi mengecil.
Langsung merasa jauh lebih rileks ya.
Sambil cek-cek ini ada six pack atau enggak.
Datang dengan bonus ya.
Itu datang dengan bonus.
Jadi ini sebenarnya contoh-contoh olahraga ini bisa dilakukan kapan saja.
Tidak memerlukan alat tertentu dan tidak memerlukan tempat tertentu ya.
Tapi ini kembali lagi ke mungkin contoh-contoh yang selama ini diberikan kepada klien.
Apa yang diajarkan?
Ini salah satunya adalah exercise seperti ini.
Iya, khususnya exercise untuk atau olahraga untuk pemimpin.
Karena kebutuhan mereka juga berbeda.
Mereka nggak perlu jadi sefit seperti atlet.
Mereka hanya perlu untuk mengembangkan sekali lagi kapasitas mereka.
Kapasitas untuk berdiri tegar, kapasitas untuk terus.
Dan penting ya berdiri secara stabil itu juga.
Karena kalau kita berdiri stabil, otomatis kita juga merasa jauh lebih percaya diri kan.
Lebih jejak lah istilahnya.
Esensinya lebih terasa untuk orang lain.
Makanya komunikasinya juga lebih efektif.
Dan kelenturan juga nanti biasanya kalau orang kebanyakan duduk kan sakit pinggang, encok dan lain sebagainya.
Wow, luar biasa.
Sari telah melakukan ini berapa lama sekarang?
Untuk olahraga sendiri?
Olahraga dan sebagai performance coach itu?
Saya sudah mulai olahraga dari 10 tahun dulunya.
Saya juga bukan orang yang gemar olahraga.
Tapi kemudian saya ganti pekerjaan dan saya tertarik dengan olahraga.
Untuk Coach sendiri ini saya sudah tahu.
Ke-10 juga, Mbak Desi.
Tapi sekarang saya lebih mengembangkan bagaimana menggabungkan fitness dan leadership.
Karena ya itu tadi.
Ya, manfaatnya itu banyak sekali ya. Kalau kita Juga.
Fit to Lead ya, ini karena di dalam buku ini.
Sebenarnya setelah orang membaca buku ini, pesan yang paling penting, yang paling simple bisa didapatkan dari membaca buku ini apa?
Mengubah diri, mengubah gaya hidup atau ya membuat diri Anda jauh lebih baik?
Karena kita sebagai manusia juga mau tidak mau harus bergerak ya.
Sekali lagi Sari, terima kasih. Tadi ada juga penting niat.
Karena motivasi itu biasanya itu sumber dari tantangan.
Selama ini ya.
Ingin punya tubuh yang sehat, bugar, estetikanya bagus, tapi.
Kenapa sih saya mau jadi fit?
Ya kalau nggak ada, kalau nggak kuat purpose-nya juga, ya udahlah.
Ya kadang kalau misalnya motivasinya hanya karena supaya hidup sehat juga saya rasa bagus ya.
Baik, sekali lagi.
terima kasih banyak banyak
Terima kasih Sari dan sukses.
Dan juga kita masih akan belajar ya bagaimana menjadi seorang pemimpin dengan baik dan apa-apa saja yang diperlukan ya.
Kita akan undang narasumber berikutnya.
Tetaplah bersama Insight.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Insight.
Sumber daya manusia atau SDM memang merupakan aset penting dalam sebuah perusahaan.
Oleh sebab itu, perusahaan juga harus mengetahui bagaimana meningkatkan produktivitas pekerja sehingga menghasilkan pelayanan yang profesional.
Dan juga tentu saja diharapkan menghasilkan yang terbaik bagi perusahaan.
Nah, tadi kita sudah sedikit belajar bagaimana caranya untuk memperbaiki ya.
Kepemimpinan, khususnya dari segi memperbaiki pemahamannya terhadap kebugaran dan fisiknya.
Tapi kita sekarang lebih fokus terhadap talent dari human capital yang dimiliki oleh Indonesia.
Telah hadir di studio bersama saya Ketua Umum Forum Human Capital Indonesia, Herdy Harman.
Herdi, Anda sendiri bagaimana tadi melihat Sari memperagakan olahraga-olahraga yang ternyata benefitnya itu bisa banyak sekali memperbaiki kinerja seorang karyawan.
Atau bahkan seorang pemimpin.
Karena kalau kita bugar, kita sehat, tentu saja ini akan sangat berpengaruh terhadap kualitas dari talent ya di sebuah perusahaan.
Tapi ngomong-ngomong di Indonesia ini, apalagi kan kita kan terkenal ya orangnya mungkin kalau malas jalan, mungkin kalau olahraga juga mungkin hanya sekali seminggu.
Itu pun kalau di Car Free Day dan lain sebagainya.
Sebenarnya bagaimana peta talenta yang ada di Indonesia, baik dari segi performance-nya, apalagi.
Bisa dibandingkan dengan negara negara tetangga lah.
Ya, ini kalau kaitannya dengan Mbak Sari tadi ya, sebenarnya salah satu kunci untuk memastikan talent-talent kita atau orang yang bekerja di perusahaan kita itu perform adalah menjaga keseimbangannya.
Harus fit ya, betul-betul fit dalam arti.
Di beberapa perusahaan sudah menerapkan apa yang dikenal keseimbangan work life integration, gitu ya, work life balance.
Di mana raganya dijagain tuh, fisiknya supaya tetap sehat. Karena sepintar apa pun kalau sakit-sakitan ke kantor kan susah.
Dan tidak kreatif karena akhirnya lebih banyak stres.
Kalau kita lebih kenal dengan 4R gitu, raganya dijagain, rasanya juga penting.
Buat perusahaan, olah rasa itu juga hal yang penting.
Jadi pegawai itu perlu dikasih kesempatan untuk mengekspresikan.
Talent-talent lainnya gitu.
Kadang-kadang kalau bisa dilihat tuh di beberapa perusahaan, di OTT kayak di Facebook, di Google, di Telkom gitu ya.
Bekerja itu seperti area bermain.
Supaya mereka betah, itu soal penting.
Ya, di situ mereka juga disediakan fasilitas olahraga untuk bermain, untuk berekreasi dan lain sebagainya.
Lomba-lomba seni, hiburan, nyanyi, paduan suara, whatever.
Itu penting untuk jaga keseimbangan.
Nah, tapi itu kan lebih ke perusahaan-perusahaan zaman now ini.
Biasanya berkaitan dengan milenial dan juga digital ya.
Karena inilah yang seperti dilakukan oleh Google atau Facebook dan lain sebagainya.
Tapi secara keseluruhan kan masih tradisional ya bentuk bentuk perusahaan yang memang masuk jam 9.
Kalau bisa pulang juga jam 9 malam.
Dan harus misalnya di belakang meja dan berkutat di depan komputer atau dalam meeting.
Ini bagaimana Herry melihat situasi? Ya, yang
Capital di Indonesia. Ya, buat Manajemen itu yang penting bagaimana sih membuat karyawan itu happy.
Karena happiness index tuh lagi ngetrend sekarang.
Menjaga kulturnya tetap positif. Gitu.
Membuat happy meskipun tidak harus perusahaan besar dan sebagainya.
Banyak cara yang bisa dilakukan.
Kebersamaan, less bureaucratic gitu ya.
Banyak cara rapat-rapat yang lebih ke.
Relax, santai, tidak terlalu dalam ajang formal.
Itu juga membantu suasana bekerja gitu ya.
Dan ini menjadi penting.
Jadi kami berkeyakinan dari Forum Human Capital itu.
Bahwa perusahaan yang baik itu berkorelasi dengan pegawainya yang happy.
Tapi rata-rata perusahaan yang ada saat ini di Indonesia.
Mereka menjalankan happiness index.
Itu dalam suatu perusahaan.
Atau masih dengan tuntutan yang tradisional?
Mostly yang kita amati mulai menjalankan.
Kalau perusahaannya gede, punya banyak duit.
Bisa menyediakan fasilitas.
Beberapa perusahaan yang bisa melakukan dengan cara nonton bareng.
Rapat sambil piknik gitu.
Itu cara-cara kalau dikenal dengan culture activation dari suatu perusahaan.
Memastikan bekerja itu bisa dibikin nyaman.
Itu yang sedang kita promote dari forum.
Apakah ini berarti memang ada jam-jam yang karyawannya itu ya harus.
Apakah itu olahraga atau semacam tim inilah outbound dan lain sebagainya.
Kalau di perusahaan kayak digital atau over the top itu.
Memang jam kerja tidak terlalu rigid gitu.
Yang.
Kadang seperti saya pernah lihat di kantor Facebook, Google.
Mereka itu kadang di jam kerja juga bisa main basket, main biliar.
Yang penting produktif orang itu.
Dan betulnya bisa dibuat cara bagaimanapun.
Misalkan karyawan bisa diajak rapat tapi di luar.
Kemudian diawali dengan nonton bareng.
Buka botram bareng.
Itu cara-cara bagaimana untuk.
Bisa suasana itu dapat.
Nah, kalau dari sisi human capital itu pendekatan ke culture activation.
Harus ada kulturnya.
Nah, values kultur itu harus dibumikan tuh.
Dibumikan itu diactivate.
Bisa jadi orang apa kayak bersih, sehat, apa whatever kan, singkatan-singkatan yang tagline suatu company.
Perusahaan itu harus katakanlah fun.
Tapi itu harus bisa didefinisikan.
Dan harus bisa dibumikan.
Dengan cara ya melakukan culture activation.
Kalau misalnya perusahaannya perusahaan swasta atau apalagi perusahaan digital.
Yang memang budayanya juga disesuaikan dengan budaya anak mudanya itu sekarang ya.
Dibandingkan misalnya dengan perusahaan yang sifatnya lebih BUMN atau pegawai negeri dan lain sebagainya.
Bagaimana Herdi melihat ini?
Apakah ini sudah mulai diterapkan atau ada keinginan lah untuk membuat?
Saya juga agak berbeda pendapat tuh, Mbak.
Tidak semua BUMN ataupun pegawai negeri itu terlalu birokratik.
Kayaknya udah banyak berubah, Mbak.
Mbak bisa saksikan BUMN yang sekarang itu sudah banyak improve, beda.
Dan justru sekarang apalagi dengan ditantang menuju era digital.
Itu mereka bisa menyesuaikan.
That's much improved.
Apalagi dengan banyaknya talent poolnya juga dari anak.
Pegawai negeri juga sekarang banyak yang tidak terlalu style seperti yang banyak orang-orang bilang kaku, birokratik.
So it's depend on the leadernya sebenarnya.
Bagaimana menghidupkan suasana supaya pegawai itu produktif. Gitu.
Nah, ini dampaknya terhadap bottom line atau ya tujuannya kan biasanya sebuah perusahaan kan bukan membuat.
Pegawainya happy, tapi apakah produktif, kompetitif, dan yang lebih penting lagi profitable.
Nah, ini ada korelasinya yang membuktikan bahwa.
Nah, cuma memang pertanyaan yang menarik adalah seberapa mereka itu benar-benar bisa produktif.
Nyaman sih nyaman, jangan-jangan nggak produktif.
Ini dia.
Ketahui kalau di Indonesia itu dibandingkan dengan Singapura misalnya.
Produktivitas pekerja Indonesia itu masih ketinggalan.
Nah, apa yang masih harus diperbaiki dalam hal ini?
Ya, kalau lihat dari yang saya lihat dari beberapa data sih sebenarnya produktivitas Indonesia itu much improve lah.
Much Improved yang dirilis pemerintah beberapa.
Semakin meningkat, tapi masih banyak room for improvement. Ya, room for improvement.
For improvement tentu saja banyak bisa kita lakukan.
Ya, caranya adalah sebenarnya pendekatannya perlu kesisteman, Mbak.
Bagaimana mulai mengidentifikasi talent gitu ya.
Kemudian mendevelopnya, meretainnya, menjaga keseimbangannya, dan memastikan mereka exit dengan baik. Gitu.
Itu harus ke sistem.
Dan tentu saja dibangun di pilar-pilar kultur yang kuat.
Kalau semua udah bagus, termasuk juga bagaimana performance managementnya di dalam.
Insya Allah itu lurus tuh, bisa menghasilkan karyawan yang produktif.
Artinya karyawan senang, perusahaan juga disayang gitu kan sekarang lagi.
Iya, apalagi sekarang kalau talent pool itu khususnya di level-level pekerjaan yang lumayan memerlukan profesionalitas atau skill tertentu itu banyak sekali yang wah sekarang saling copot, saling mencuri ya.
Head hunting dari satu.
Perusahaan perusahaan lainnya, karena talent ini merupakan sesuatu yang aset ya bagi suatu perusahaan.
Kita istirahat sebentar, Herdi, tapi kita akan melihat mungkin contoh-contoh bagaimana kita bisa meningkatkan kualitas dari human capital khususnya yang ada di Indonesia.
Tetaplah bersama Insight, kami akan segera kembali.
Ya, kita lanjutkan Insight. Saya ditemani oleh Ketua Umum Forum Human Capital Indonesia, Herdy Harman.
Herdi, tadi kita melihat karyawan sehat dan bahagia, perusahaan diharapkan juga sehat dan bahagia ya.
Ada hal yang menarik tadi dikatakan oleh Erdi, sebenarnya cukup banyak di Indonesia ini talent yang bagus-bagus ya, karena ya apalagi mereka kreatif.
Mereka produktif dan mereka masih muda-muda, hungry, ya, lapar, ingin mendapatkan tantangan.
Tapi justru banyak yang kalau memiliki talent yang bagus lebih suka kalau misalnya bekerja di luar Indonesia atau mungkin diambil dan dimanfaatkan oleh negara lain.
Apa kira-kira yang perlu kita lakukan supaya lebih menarik lah perusahaan-perusahaan Indonesia ini bagi mereka?
Mereka yang secara talent itu luar biasa sebenarnya.
Ya, mungkin ini tidak hanya dalam konteks korporasi ya.
Artinya talent dalam konteks talent Indonesia ini.
Whoever, bidang apa pun, bisa seniman, atlet gitu ya.
Jadi yang namanya talent memang perlu di nurture.
Perlu didekati dengan metode yang komprehensif.
Biasanya keluhannya itu tidak terlalu diapresiasi.

xvk itu juga memang bagian senior ibwalker

Atau seniman atau artis dan orang orang kreatif lainnya. Iya.
Ya memang perlu tadi itu setelah.

Kompetensinya itu kita.
Technical kompetensi dia, leadership kompetensi dia, professional.
Kompetensi dia dan values juga perlu dibekalin ke mereka. Kemudian bagaimana meretainnya. Ini kita ngomong.
Award, ngomong reward gitu ya kepada mereka supaya mereka stay with us gitu dan betah dan memberikan.
Kontribusi yang baik. Kemudian juga kita wajib menjaganya mereka itu dalam konteks keseimbangannya.
Tadi itu work life integration yang tadi saya bilang. Dan kalaupun mereka sudah purna, purna bakti.
Gitu ya. Selesai berbakti kita juga memastikan mengapresiasinya. Seorang ada hope bahwa itu.
Dijadikan semacam apa namanya mata pencaharian. Gitu. Di level korporasi juga begitu, sama isunya itu.
Talent war. Bisa jadi satu perusahaan itu banyak pelamarnya, Pak. Tapi pertanyaannya, top flyernya melamar.
Ke kita nggak? Itu yang harus ditanya pertama. Dan kadang-kadang perusahaan lebih
Mudah untuk mencaplok dari perusahaan yang lain karena karyawannya sudah terbukti, talentnya itu.
Jadi mereka tidak harus capek-capek melatih dan memberikan edukasi dan lain sebagainya kan.
Betul. Yang ada. Itu cara gampangnya. Tapi yang idealnya kan developing leader itu talent tuh.
From within. Nah, baru terbuka juga keluar gitu. Nah, ini sudah sering dilakukan oleh perusahaan-perusahaan.
Besar Indonesia bahwa memang salah satu yang harus dilakukan adalah mengedukasi.
Menurture atau memupuk supaya talent talent yang ada itu bisa tumbuh berkembang.
Dan memberikan kontribusi yang lebih banyak. Pada dasarnya semua perusahaan melakukan itu pada.
Dasarnya, cuman ada yang seberapa intens membinanya, karena itu butuh waktu, butuh biaya kan. Soalnya.
Ada plus minusnya dibanding dengan langsung main ambil per hire. Dan juga ada tantangannya nanti.
Kalau sudah bagus tiba-tiba ya diambil oleh pesaing dengan tawaran yang jauh lebih baik.
Tapi tantangan terbesar Anda sebagai ketua umum itu Forum Human Capital Indonesia ini apa yang tantangan?
Terbesar yang dihadapi oleh human capital di Indonesia ini? Membangun brand. Kalau dari
Sisi perusahaan, employer branding. Bagaimana supaya kita diminati. Ya, menjadi perusahaan yang semua orang
Semua orang ingin bekerja di tempat. Semua orang ingin berbakti untuk Indonesia, katakan.
Kesulitan atau apa yang diperlukan untuk membangun sebuah brand di perusahaan? Ya, butuh pendekatan tadi.
Itu kesisteman, jadi membangun sistemnya.
Bagaimana membangun human capital managementnya, tapi selaras dengan itu promotion campaign juga harus dilakukan.
Karena otherwise orang nggak tahu kiprah kita.
Kalau kepemimpinan bagaimana? Karena kalau kita melihat sekarang Google kan ya karena pemimpinnya.
Atau kita dengan Facebook ya yang jelas ya Mark Zuckerberg-nya atau Alibaba ya dengan Jack Ma-nya.
Atau dulu Apple dengan Steve Jobs-nya. Bagaimana di Indonesia?
Apakah ada pemimpin-pemimpin yang memang menjadi brand terhadap perusahaan itu sendiri?
Banyak lah, saya pikir banyak. Indonesia itu kuat, kuat hebat sebenarnya.
Menurut saya ya. Cuman poinnya campaign-nya, promotion-nya itu kurang.
Banyak orang yang pengen bekerja karena lihat figur CEO-nya, figur nomor satu.
Itu di talent management salah satu isu yang terbesar adalah bagaimana kita dapetin CEO yang pas, yang tepat.
Karena kalau orang satunya dapat nih, insya Allah semuanya dapat.
Kalau company atau perusahaan whatever itu, nomor satunya concern membangun orang, pasti perusahaan itu keren.
Iya, dan brandnya juga menjadi brandnya ya K-pop itu ya, semua orang ingin menjadi bagian dari itu.
Tapi ada juga misalnya dengan perusahaan, apalagi perusahaan besar yang karyawannya ya perlu di ini sedikit lah.
Karena mungkin sudah kelamaan.
Atau merasa nyaman.
Akhirnya ya dari segi produktivitas kontribusinya juga ya itu itu saja.
Tentu saja tidak baik untuk suatu perusahaan dengan suasana yang sangat kompetitif dan mungkin harus bersaing.
Ini bagaimana supaya karyawannya itu juga jauh lebih berkontribusi?
Kita harus evaluasi karyawan kita itu lebih efektif.
Jadi ada kalanya sekarang itu evaluasi tahunan itu udah kelamaan tuh.
Jadi harus lebih frequent gitu ngelihat kinerja pegawai. Gitu.
Jadi ngebayanginnya gini, karena people is asset.
Ibarat kita punya, kalau perusahaan punya capex gitu ya, capital expenditure.
Pastikan investasi kita di orang juga tepat gitu.
Nah, karena kita concern membangun orang.
Pastikan orang-orang pegawai-pegawai kita itu.
Ditempatkan di tempat atau posisi yang pas.
Yang sesuai baik apa sesuai aspirasi perusahaan dan juga aspirasi dia.
Karena kita yakin yang disebut top flyer itu minat plus potensinya.
Kalau dua ini ketemu, pasti perform tuh pegawai itu.
Nah, biasanya kalau sekarang ya cita-cita orang bekerja itu lebih apa?
Karena yang jelas mungkin khususnya bagi milenial gaji saja atau pendapatan bukan faktor yang.
Paling penting lah. Apa apa saja sekarang yang menjadi faktor terpenting selain brand itu sendiri?
Apa yang dicari oleh seorang?
Yang dicari pencari kerja sekarang itu ya macam-macam working environment.
Orang sekarang suasana kerja lebih fun, lebih asyik. Suasana kerjanya
Kalau bisa tidak ada kantor tapi bisa duduk di mana saja.
Sekarang perusahaan-perusahaan udah melakukan begitu tuh.
Kemudian apa namanya, remuneration of course still mereka apa.
Juga kulturnya yang lebih casual.
Sekarang tuh orang tuh lebih apa namanya ya, lebih senang dalam suasana yang
Apa namanya, casual, less formal gitu ya.
Itu juga pengaruhnya gede tuh.
Kemudian dari sisi karir, tentu saja karir juga penting.
Bahwa mereka bekerja itu ada hope.
Mereka ngelihat jelas.
Tidak akan stuck.
Tidak akan stabil.
Tahun dari sekarang kalau bisa ada.
Artinya dia kalah bersaing gitu.
Makanya harus clear tuh pola karir itu.
Dan peluang untuk mendapatkan tadi seperti sekolah, belajar.
Mengembangkan diri itu ada di perusahaan itu.
Garis bawahi buat hemat kita yang disebut perusahaan baik itu.
Pasti dia concern membangun orang.
Itu yang harus digarisbawahi.
Ya, karena pada akhirnya karyawan itu harusnya menjadi aset yang Betul.
Terbesar ya.
Bukan liability ya biasanya.
Karena cost juga kan biasanya kan terhadap karyawan itu sendiri.
Herdi, ke depan Anda melihat talent Indonesia dibanding dengan teman-temannya di, apalagi dengan ASEAN Economic Community.
Kan kita selalu mengkhawatirkan nanti talent talent asing akan masuk membanjiri dan lain sebagainya.
Sementara dari kita tenaga kerja kita masih belum siap, masih kurang kompetitif, kurang bersaing, tidak produktif.
Anda sendiri melihat ini memang perlu ditakutkan atau justru tidak?
Saya sih optimis orangnya ya.
Aku ngeliat potensi talent-talent Indonesia tuh luar biasa lah.
Ya, sebutlah beberapa nama.
Banyak banget tuh olahraga dan sebagainya.
Persoalannya adalah bagaimana membangun talentnya tadi itu.
Karena talent yang hebat itu tidak akan pernah muncul tiba-tiba, itu rumusnya, Mbak.
Talent yang hebat itu harus berangkat dari pendekatan kesisteman.
Mulai dari menemukannya, membangunnya, meretainnya gitu ya.
Dan itu harus melibatkan seluruh stakeholder.
Akademisi, businessman, government, community, itu semua harus dilibatkan.
Dan penting sekali bagi kita juga kalau talent-talent ini semua tinggal dan berkontribusi di Indonesia.
Dampaknya terhadap kemajuan bangsa ini kan juga terhadap brand dari Indonesia ini juga akan sangat membantu ya, bisa meningkatkan.
Baik, terima kasih banyak Herdi, Ketua Umum dari Forum Human Capital Indonesia.
Senang sekali kalau mendengar bahwa human capital kita semakin lama juga semakin baik.
Iya, dalam episode kali ini kita melihat bagaimana selain meningkatkan stamina tubuh,
Ternyata olahraga juga memiliki efek yang sangat bermanfaat untuk membentuk sikap dan kepribadian, bahkan gaya kepemimpinan seseorang.
Selain itu, mereka juga membuktikan bahwa dengan peduli terhadap kesehatan dan melakukan olahraga secara rutin.
Mereka juga dapat mencapai mimpi mereka dengan cara lebih mudah.
Melalui olahraga, seseorang juga mampu meredakan stres dan menambah energi yang tentu saja bisa meningkatkan performa kerjanya.
Jadi jangan lupa lakukan gerak tubuh atau olahraga secara rutin setiap hari ya.
Jangan lupa Desi Anwar akan segera kembali dalam Insight besok.
Sampai jumpa dan bye-bye.